Usai ditangkap kembali oleh tim Resmob Polda Metro Jaya, terpidana kasus pemerkosaan dan pembunuhan Anwar alias Rizal.
Akan menjalani rekonstruksi pelarian dirinya dari rumah tahanan Salemba.
Dengan pengawalan tim Resmob Polda Metro Jaya, Anwar alias Rizal beserta istri dan dua anaknya
Dibawa kembali ke rumah tahanan Salemba, Jakarta Pusat untuk menjalani reka adegan pelarian dirinya.
Rencananya ada 27 adegan yang akan diperagakan oleh terpidana pemerkosaan dan pembunuhan anak di bawah umur tersebut.
Namun tidak menutup kemungkinan jumlah adegan akan bertambah.
Mengingat sang istri akan diikut sertakan dalam rekonstruksi tersebut. Diperkirakan ada 27 adegan, tapi bisa jadi berkembang pada saat nanti pelaksanaan rekonstruksi. Siapa aja, Bang, yang dilibatkan dalam